Sejujurnya saya berkontemplasi untuk itu.
Sebuah proses perenungan saya lakukan yang cukup lama.
Satu hal yang saya berbicara dari kejujuran hati.
Dan rasionalitas yang saya miliki.
Kalau memang ada opsi karena dasar.
Untuk bersama dengan pemerintah.
Saya pikir itu lebih baik.
Beroposisi bisa setiap saat.
Tapi bekerja membantu pemerintahan.
Dan keikhlasan hati yang.
Pemahaman untuk ukuran puluhan tahun.
Kami memasuki usia yang sama di hari-hari.
Satu hal, tolong beri kesempatan, kepercayaan kami berdua.
Kami kepingin bangsa ini maju.
Program Kompas TV melalui siaran digital,